Berbekal pengalaman sebagai mantan pemain timnas basket Indonesia dan juga pernah melatih klub Satria Muda Jakarta.
Cokorda Raka Satria Wibawa memutuskan membuka akademi basket untuk anak-anak di Bali.
Prihatin melihat perkembangan basket di tanah airnya membuat ia turun langsung untuk mengajarkan teknik dan juga dasar bermain basket yang benar sejak dini.
Sejumlah drill dan gerakan dasar dalam bermain bola basket coba dilakukan anak-anak yang berusia 7 hingga 14 tahun ini.
Meski belum sempurna, mereka tetap antusias dan semangat mendengarkan instruksi dari Cokorda Raka Satria Wibawa, sang pelatih.
Awalnya sih dari concern saya sama basket di Bali, karena kan berapa tahun ini nggak berkembang.
Padahal tahun-tahun sebelumnya kan ya kita Bali sempat nyumbang banyak pemain di Liga Pro dan di tim nasional.
Jadi concern saya di sini pembinaan mungkin ada kurang dan juga kompetisi juga kurang.
Jadi di sini cuman, setahu saya cuma ada dua klub pembinaan di sini.
Jadi menurut saya sih itu kurang.
Dan saya juga ngelihat berkaca dari saya ngelatih di pro.
Juga melihat pemain-pemain yang udah profesional malah basicnya juga kurang.
Jadi kenapa itu alasan saya turun ke melatih yang anak-anak kecil ini.
Saya ingin bangun dari basicnya mereka udah benar.
Satu hal yang disadari benar oleh pelatih yang akrab disapa Wiwin ini adalah.
Perlunya pendekatan khusus dalam melatih anak-anak ini.
Psikologisnya lebih susah ngelatih ini.
Karena namanya anak kecil ya.
Anak kecil ya semaunya dia kan.
Jadi tiap latihan harus dikasih game yang fun.
Ya, yang bikin mereka ketawa aja.
Berdiri sejak bulan Oktober lalu,
Akademi basket ini mengambil nama dari bahasa Bali, yaitu Putra Sesana.
Yang berarti anak yang berbakti.
Hingga saat ini, sudah sekitar 20 anak yang ikut berlatih.
Belajar apa sih di sini?
Gampang kalau belajar.
Pemain basket idola kamu siapa sih?
kamu mau jadi kayak dia
Karena cuman gini aja.
Kamu udah bisa ya?
Dengan adanya akademi basket ini,
Cokorda berharap di masa depan Bali dapat menjadi salah satu barometer basket di Indonesia.
seperti di era tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh

Saat Bali melahirkan banyak pebasket handal seperti Cokorda Bersaudara,